Desa Lawatan, Kecamatan Dukuhturi, Kabupaten Tegal sudah sejak lama dikenal sebagai penghasil
Bola bulu tangkis kok. Industri kerajinan ini sudah ada sejak tahun 1950-an dan
Terus bertahan hingga sekarang. Tidak mengherankan, hampir di setiap rumah warga di Desa Lawetan ini
Dipenuhi bahan baku dan peralatan untuk membuat shuttlecock. Jumlah pesanan ini makin menanjak.
Biasanya. Kebanyakan pesanan datang dari sejumlah perusahaan shuttlecock kenamaan di Indonesia.
Khusus untuk memenuhi permintaan perusahaan, produknya dikirim dalam bentuk setengah jadi.
Dengan standar kualitas yang diterapkan. Nah, sekarang kan lagi rame-ramenya apa badminton, Indonesia juga menang. Iya. Nah, mungkin.

Tidak hanya di Tegal, di lokasi lain yakni di Solo, salah satu kampungnya juga kebanjiran.
Permintaan kok bulu tangkis. Di Kampung Makam Bergolo, mayoritas warganya menjadi perajin.
Shuttlecock badminton secara turun-temurun. Namun, sayang permintaan sulit dipenuhi karena
Bahan baku bulu unggas sulit didapat saat ini. Permintaan itu banyak sekali, Mas, tapi
Ada kendalanya bulunya, Mas. Bulunya itu terlalu sulit sekali. Bahan bakunya itu.
Yang diproduksi Sarno juga mempunyai harga beragam yang disesuaikan dengan kualitas bahan baku. Tim.
Liputan CNN Indonesia.